Sementara itu, Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo sepakat dengan sikap Menteri Hukum dan HAM yang menolak berkas peraturan KPU atau PKPU terkait pencalonan anggota legislatif.
Mendagri menilai ex napi kasus korupsi berhak menjadi calon legislatif sesuai dengan undang-undang.
Mendagri Cahyokumolo mengapresiasi niat baik KPU yang melarang bekas napi kasus korupsi menjadi calon anggota legislatif.
Namun Cahyo mengingatkan peraturan tersebut harus tetap dalam koridor hukum dan berlandaskan undang-undang.
Sama dengan Pak Menkumham ya.
Semangatnya sebagaimana yang kita bahas dengan Komisi 2 dan pemerintah dan KPU dan Bawaslu sama, setuju semangat.
Hanya seseorang dicabut hak politiknya kan karena ketentuan undang-undang dan karena keputusan hakim di pengadilan.
Pertimbangan Menteri Hukum dan HAM, dasar melarangnya harus di dua itu.
Tidak bisa ada aturan lain termasuk hal-hal yang lain.
Itu aja, walaupun semangatnya sama kok intinya.
Draft Peraturan Komisi Pemilihan Umum atau PKPU tentang pencalonan anggota legislatif yang mengatur mantan narapidana kasus korupsi dilarang mencalonkan diri sebagai anggota legislatif segera selesai.
Namun ide KPU untuk melarang mantan napi korupsi berlaga di pemilu.
Masih mendapat penentangan di parlemen karena tidak sesuai dengan undang-undang.
Wacana Komisi Pemilihan Umum menghadirkan calon legislatif yang bersih dari korupsi segera terwujud.
Draft peraturan KPU atau PKPU yang mengatur larangan mantan narapidana kasus korupsi untuk berlaga di pemilu atau menjadi anggota legislatif segera selesai.
KPU menyatakan ingin menyajikan pemilu berkualitas dengan memunculkan calon anggota legislatif yang bersih dan berintegritas. Tapi bingung nih, maksudnya kota sekarang ini ada di mana yang kota.
KPU kemudian berupaya melakukan pencegahan ya dari proses awal pencalekan.
Maka pada saat pencalekan kita usulkan salah satu syarat yang juga disertakan adalah tentang laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Ironisnya, wacana KPU itu mendapat respons negatif dari anggota dewan.
Ketua DPR Bambang Soesatyo menilai seleksi calon legislatif cukup dilakukan partai politik.
Tak perlu aturan tambahan dari KPU.
Kami sebagai pimpinan DPR RI sebenarnya tidak perlu ada aturan yang mengatur itu.
Serahkan kepada partai politik untuk melakukan seleksi.
Dan menurut saya keputusan itu sudah sangat bijaksana dan sesuai dengan aspirasi partai-partai politik.
Bila peraturan KPU tersebut tetap dipaksakan diberlakukan,
Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli menyatakan akan ada konsekuensi hukum.
Seperti munculnya ego sektoral setiap lembaga negara.
untuk menetapkan peraturan. Kalau nanti orang ini
untuk peraturan tabrak saja undang undang diatasnya
Ganti rugi kepada KPU. Uang siapa yang harus dibayar? Uang KPU. Uang KPU kan uang negara. Supaya jangan kita biasa mentang-mentang bisa buat peraturan.
Wakil Presiden Jusuf Kalla memandang lembaga legislatif seperti DPR harusnya diisi orang yang betul-betul bersih.
Yusuf Kala memandang agak janggal jika peraturan KPU soal larangan eks koruptor mencalonkan diri.
Enggan diteken Menkumham Yasonna Laoly.
Kita ingin ke legislatif itu orang yang betul-betul bersih.
Betul-betul mempunyai martabat, mempunyai kewenangan yang baik.
Kalau dia residivis masuk ke situ kan tentu tidak enak juga.
Saya bilang mencari kerja saja yang biasa harus butuh surat keterangan berkelakuan baik dari polisi.
Masa sudah jelas ada masalahnya sih bisa diizinkan lagi menjadi anggota DPR.
Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Yasona Lauli menyebut pihaknya kini sedang berkoordinasi dengan Bawaslu.
Serta Kementerian Dalam Negeri.
Untuk menindaklanjuti rencana.
KPU melarang mantan koruptor.
Kita langsung saja membahasnya malam hari ini.
Apakah memang kemudian polemik ini akan terus berlarut-larut?
Satu sisi mengatakan itu adalah hak sesuai dengan putusan MK.
Satu sisi mengatakan itu bukan hak.
Satu sisi mengatakan bahwa lebih baik calon calon yang ditunjukkan kepada pemilih di tanah air nanti.
Untuk calon anggota DPR adalah calon-calon yang berkualitas.
Tidak punya rekam jejak yang buruk dari sisi hukum.
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama dengan Bayu.
Dwi Anggono, ahli hukum tata negara dari Universitas Jember.
Selamat malam Mas Bayu, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Rufinus Hutauruk, anggota Komisi 2 dari fraksi Hanura.
Selamat malam, Pak Rufinus, terima kasih sudah hadir kembali juga di CNN Indonesia Prime News.
Kemudian ada Hairansyah, Wakil Ketua Komnas HAM.
Selamat malam, Pak Heriansyah.
Dan kemudian kita akan langsung saja melihat dari sisi Komnas HAM.
Karena sempat menyuarakan bahwa ini bukan soal hak.
Ini bukan hak untuk kemudian memberikan kesempatan.
Kepada para mantan napi kasus korupsi bisa maju lagi sebagai calon legislatif?
Ya, sebenarnya kan dari segi aspek konstitusional memang hak dipilih itu bagian dari hak untuk turut serta dalam pemerintahan. Ya.
Jadi dari bagian dari hak asasi manusia sebenarnya.
Tapi kemudian memang dalam konsep hak asasi manusia itu ada yang non derogable right.
Artinya ada hal hal yang tidak bisa disimpangi. Salah satunya.
Atau tidak bisa dikurangi oleh siapa pun dan oleh keadaan.
keadaan apa pun, yaitu salah satunya hak hidup misalkan.
Sehingga salah satu kampanye yang kita lakukan di Komnas misalkan soal hukuman mati itu harus dihapus misalkan.
Karena itu menyangkut hak yang tidak bisa dikurangi dalam keadaan apa pun.
Tapi ketika kita bicara soal hak dipilih turut serta dalam pemerintahan.
Itu bisa dalam artian dibatasi.
Ada proses pembatasan dan di Undang Undang Dasar itu dimungkinkan.
Tentu kapasitas kami melihat dalam perspektif ini Komnas HAM.
Artinya ada hak hak, apalagi kemudian ada alasan alasan moral yang kemudian dikembangkan.
Berkaitan dengan soal proses calon legislatif yang lebih berkualitas, berkapasitas.
Sudah lebih bersih dari kasus korupsi misalkan.
Itu ada nilai-nilai yang di dalam pasal 28 J angka 2 misalkan dimungkinkan untuk itu sebagai satu pertimbangan.
Bahwa ada problem teknis pengaturannya gitu.
Itu soal lain ya?
Itu soal lain lagi.
Tapi kalau bicara ada yang bicara itu hak, hak itu bisa dibatasi.
Ada Kecuali pembatasan.
Hak hidup seperti itu ya.
Itu baru tidak bisa ditawar-tawar.
iya tidak bisa ditawar tawar
Sebelum ke Pak Rufinus ya, saya ingin ajak dulu pemirsa untuk melihat pernyataan dari Presiden Joko Widodo.
Ketika ditanya soal rencana KPU melarang mantan napi kasus korupsi untuk bisa maju sebagai calon anggota DPR.
Hak maksudnya mencabut hak mereka untuk berpolitik, Pak.
Ya itu konstitusi kan.
Memberikan hak.
Tapi itu silakanlah KPU ditelaah.
Kalau saya itu hak.
Hak seseorang untuk berpolitik.
Tetapi juga KPU bisa saja.
Mungkin membuat aturan.
Boleh ikut tetapi diberi tanda.
Ya, kalau Komnas HAM bilang haknya itu hak.
Tapi.
Ada hak yang bisa dikurangi.
Terkait dengan nilai-nilai moral dibatasi begitu ya.
Tapi presiden tetap ingin mengatakan itu hak.
Bagaimana tanggapan Pak Rufinus bahwa sebenarnya kalau disebut hak ya tidak juga itu soal hak.
Ya, kalau kita melihat frame, kita kembali ke sistem.
Saya berulang kali mengatakan sistem itu ada tiga.
Kalau hukum itu menjadi subsistem dari sistem yang ada di negara ini.
Maka kita bicara lembaga dan struktur lembaga dan manusia.
Baru kita bicara substance.
Substance itu ada hierarki.
Yang harus dipatuhi sesuai dengan budaya hukum yang ada.
Nah, hukum itu juga begitu.
Nah, kalau lembaga sudah diberikan kewenangan untuk membuat undang-undang, patuh.
Ini bicara DPR ya.
Ini kita bicara sistem.
Nah, sekarang kita masuk ke yang beliau katakan tadi bahwa ini ada hak.
Persoalannya sekarang pengurangan ini kita mau taruh di mana?
Kembali kepada substansi hukum dalam hirarki.
Nah, kalau kita buat itu di peraturan KPU, rasanya ini tidak masuk di dalam hierarki perundang-undangan.
Nah, kalau itu menjadi pertanyaannya, tentu harus dibuat di mana?
Di dalam undang-undang.
Mengapa DPR menjustifikasi apa yang disampaikan?
Oleh pemerintah dalam naskah akademis Undang-Undang 7 2017 tentang pemilu serentak.
Tentunya itu berlandaskan kepada putusan Mahkamah Konstitusi.
Tidak ada mau Komnas HAM, mau presiden, mau siapa pun tidak bisa mendismis apa yang sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Di mana hal itu di challenge pada tahun 2009 dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor.
Mahkamah Konstitusi nomor 46 tahun.
Tentang konten yang sama.
Di sana dikatakan sepanjang frasa seseorang terpidana koruptor yang sudah mendeklar bahwa dia mantan setelah menjalani masa hukumannya, dia diberikan hak.
Itulah yang diatur di dalam pasal 240 Undang Undang 7 2017 tentang pemilu serentak.
Jadi ini adalah merupakan kristalisasi dari putusan Mahkamah Konstitusi.
Dari konstitusi kita yang diadopsi dan semua tidak ada yang keberatan.
Pada saat saya di pansus kebetulan.
Pada saat kita diskusikan ini sampai sekian bulan, tidak satu pun dari KPU, tidak satu pun dari KPK, tidak satu pun dari mana pun lembaga mana.
Mengatakan ini tidak benar atau perlu dibenahi atau apa.
ini saat penyusunan undang undangnya pak ya
Mau ahli mana pun.
Karena kami ke mana-mana berkunjung ke Gama, ke UI, ke mana-mana kita panggil.
Tidak ada yang keberatan.
tidak ada yang keberatan
Pada saat RDP mereka sampaikan ini.
Karena yang di konten yang mereka sampaikan adalah masalah koruptor, itu adalah dua hal yang berbeda.
Konten masalah mantan koruptor ini itu dua hal yang berbeda setelah ada undang undang itu. Gitu.
Jadi kalau kita bahas.
Pertanyaannya, konten ini berlabuh di KPP, peraturan KPU atau di undang-undang atau di mana gitu.
Ini yang jadi masalah.
Jadi bukan masalah koruptornya.
Semua di DPR, Bawaslu, pemerintah, bahkan KPU, bahkan LSM sepakat bahwa koruptor ini harus diberantas.
Tapi pertanyaannya bagaimana kita ini nanti dari ahli tata negara akan kita dengarkan.
Bagaimana kita membuat aturan ini di luar undang undang atau menabrak putusan Mahkamah Konstitusi?
Oke, langsung saja mungkin Mas Bayu melihat bagaimana analisis ini karena polemik yang terus berkepanjangan ya.
Yang satu mengatakan semangatnya agar kasus korupsi, napi kasus korupsi tidak bisa muncul di situ.
Tetapi di sisi lain dalam ini bicara soal hak berdasarkan putusan MK dan lain sebagainya.
Ya, Mas Indra.
Jadi saya sebenarnya ingin mengakhiri polemik soal PKPU pencalekan ini, perdebatan ini ya.
Kritik saya terhadap proses polemik yang tidak kunjung usai ini adalah menunjukkan cara berhukum kita yang masih konservatif, konvensional, kemudian tidak kreatif, dan sangat positivistik.
Karena kita polemik ini kan sudah pada titik terjadi kebuntuan hukum.
Kebuntuan hukum yang sangat akut.
kebuntuan hukum yang akut
Masing-masing pihak, KPU dengan logikanya mengatakan.
kebuntuan hukum yang sangat akut
Ini pertimbangannya adalah demi pemilu yang berintegritas, yang adil.
Ini demi kemaslahatan umat, kira-kira gitu.
Tidak salah juga itu ya?
Tidak salah juga.
Pak Rufinus dari DPR, kemudian pemerintah, Bawaslu juga tidak salah mengatakan bahwa putusan MK 42 2015 jelas.
Bahwa putusan MK sebenarnya erga omnes.
Berlaku untuk seluruh, tidak hanya kasus itu.
Bahwa soal hak pilih atau hak dipilih itu hanya dicabut melalui putusan pengadilan pasal 35 KUHP.
Kemudian undang undang pemilu.
Itu hanya melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi.
Sehingga benar juga pendapat mereka bahwa PKPU sebagai peraturan pelaksana tidak boleh menabrak putusan MK yang kemudian diderivasikan dalam undang undang pemilu.
Karena PKPU letaknya lebih di bawah ya.
Di bawah.
Apa yang disampaikan Komnas HAM juga betul.
Secara substansi, moral dan lain sebagainya itu betul lah.
Tinggal kemudian dalam berhukum itu kan kita juga mengenal yang namanya konsensus, kesepakatan.
Bahwa produk konsensus kesepakatan para pihak itu ada kita sebut sebagai produk hukum.
Yang mengikat bagi.
Pihak-pihak yang bersepakat.
Mari kita cari titik temunya.
Bukan titik perbedaannya.
Kalau titik perbedaan semakin dilebarkan pasti semakin jauh.
Ini kita titik temu.
Ada titik temunya.
Tidak ada satupun menurut saya dari pemerintah, Bawaslu, DPR dalam rapat konsultasi dengan KPU termasuk Komnas HAM.
Itu semua mengatakan bahwa sepakat terhadap substansi.
Sepakat terhadap ide niat baik KPU untuk menjadikan pemilu berintegritas.
Ya, calon-calonnya juga.
Cuman persoalannya adalah barang peraturan KPU inilah yang jadi momok bagi polemik ini.
Karena memang kalau PKPU ini tetap dipaksakan, tentu pemerintah dan DPR sebagai pembentuk undang-undang merasa loh.
Ini lembaga KPU ini kan juga terikat pada undang undang.
Kemandirian KPU pun ada batasannya.
Jadi dibatasi oleh undang-undang dan konstitusi.
Termasuk juga putusan Mahkamah Konstitusi.
Sehingga kemudian ditemunya apa?
Titik temunya maka saya katakan dalam rilis yang.
Substansinya itu ya.
Puskapsi hari ini adalah.
Kenapa tidak dicoba kemudian?
Ini juga menjadi hukum.
Yaitu KPU punya kewenangan mengundang seluruh partai politik.
Untuk kemudian membuat deklarasi bersama.
Tanda tangan semua ketua umum parpol.
Mengatakan kan mereka setuju dalam ide KPU.
Bahwa kami tidak akan mencalonkan napi ex koruptor.
Karena para pihak akan menandatangani.
Pasti akan bertanya.
Gimana kalau ada parpol yang tidak mau hadir deklarasi menandatangani?
Berarti yang selama ini mereka sampaikan mendukung
Ini menarik.
Kita akan lanjutkan setelah jeda ya, Mas Bayu ya.
Deklarasi semua diundang.
Kemudian deklarasi bersama.
Tidak akan mencalonkan calon legislatif.
Itu bukannya kemudian parpolnya nanti dituding.
Melanggar hak tadi.
Nah, setelah jeda ya.
Kita akan ulas lebih lanjut.
Prime News akan segera kembali.
Yang dihadirkan oleh KPU yaitu melarang napi kasus korupsinya.
Persoalannya hanya di soal peraturan perundangannya.
Jadi soal formilnya ya, Mas Bayu ya.
Nah, Anda usul untuk kemudian KPU segera membentuk konsensus.
Mengundang seluruh partai politik.
Deklarasi bersama di depan.
Menolak mencalonkan mantan napi kasus korupsi.
Tapi ini sifatnya kan kemudian bukan mengikat berarti Mas Bayu ya?
Jadi Mas Indra, saya lagi.
Putusan MK sifatnya final and binding and erga omnes.
Mau undang-undang, mau PKPU.
Sudah pasti tidak bisa melanggar putusan Mahkamah Konstitusi.
jadi memang itu sudah kuncinya ya
Ya, kalau kita masih meletakkan MK sebagai penafsir konstitusi yang tunggal.
Yang putusannya itu mengikat semua pihak.
Kita kan sekarang tidak bicara soal aspek yuridis.
Jadi aspek yuridis sudah selesai ya?
Selesai. Keinginan masyarakat.
Yang kemudian KPU menangkap itu.
Disampaikan ke Komisi 2, ke Bawaslu, pemerintah.
Semua mengamini, kami setuju terhadap aspirasi ini.
Cuman KPU jangan Anda atur melalui peraturan KPU.
Ini berbahaya karena Anda akan bisa di challenge.
Dibatalkan oleh Mahkamah Agung. Yang kedua,
Jelas-jelas ini menabrak.
Masa jelas jelas sudah menabrak masih harus dipaksakan diundangkan.
Majukan substansinya saja.
Hambatan ini kita singkirkan.
Substansinya kan semua berkehendak.
Hukum itu konsensus, kesepakatan.
Kalau partai politik di DPR Komisi dua.
Waktu itu mengatakan kami setuju terhadap ide hasil rapat konsultasi kan itu.
Menyatakan tidak ada masalah soal substansinya.
Bawaslu juga, pemerintah juga.
Substansinya ini kita garis bawahi lagi agar publik tahu.
Bahwa tidak menginginkan napi kasus korupsi atau mantan napi kasus korupsi.
Maju sebagai calon anggota legislatif atau calon anggota DPR begitu kan ya.
Itu semua partai setuju ya waktu itu mas?
Partai setuju dalam Komisi 2.
Dan di berbagai media semua sekjen sekjen partai pada waktu itu saya lihat.
Berlomba lomba menyatakan secara substansi kami setuju terhadap ide dari KPU.
Nah, sekarang wujudnya di.
Wujudnya menurut saya kita ingin satunya kata dan perbuatan.
jadi kalau menurut saya kpu ini harus dikonsentrasi
Tinggal nangkap bola ini.
Baik, kami buat deklarasi, kita undang dalam rangka pemilu berintegritas.
Kami undang semua pimpinan partai politik hadir di KPU.
Kita deklarasi bersama, kita teken surat pernyataan bersama.
Deklarasi tidak akan mencalonkan napi koruptor.
Kalau partai tidak hadir, menurut saya bunuh diri politik.
Kpu perlu mengumumkan itu?
Iya pasti ini akan diliput secara besar-besaran. Bunuh diri politik ya.
Ini akan bunuh diri politik.
Kalaupun ada partai yang tanda tangani kemudian dengan prestasi dia.
Bunuh diri politik juga.
Artinya publik tahu bahwa ini partai tidak pro pemberantasan korupsi.
Saya langsung tanya ke partai saja, contohnya Partai Hanura di sini.
Kira-kira setuju nggak dengan usul yang disampaikan Mas Bayu?
Ngapain sampai sejauh itu, setuju saja.
Saya udah bilang kontennya setuju.
Bahkan itu sudah kita anjurkan di dalam bentuk surat edaran.
Supaya KPU membuat surat edaran ke seluruh partai.
Kontennya silakan atur.
Termasuk mungkin itu silakan atur.
Kalau nanti tiba tiba partai politik ini katakanlah ingkar.
Atau tidak mau.
Atau tidak mau menandatangani.
Karena ada dibalik lagi nanti ke atas.
Boleh kok gitu ya.
Kenapa lu paksa?
Ini ada pemaksaan secara tidak langsung.
Maka kalau itu yang disepakati pasal 1320 KUH Perdata.
Itu adalah kesepakatan bersama.
Subjek dan objeknya tidak boleh melanggar.
Aturan main secara paksa.
Kan balik lagi nih.
Akan kembali lagi kepada.
Harus memenuhi tiga prinsip. Saya klarifikasi.
Bentar dulu, biar saya terusin.
Bukan pasal 13 biar nggak terlalu jauh.
Jadi yang saya maksudkan.
Berjanji kepada publik.
Kalau 1320 kan ini private.
Antara KPU dengan partai politik.
Bukan, ini kepada publik kami berjanji.
Tidak akan mencalonkan.
jadi bukan terkait dengan private tadi ya seribu tiga ratus dua puluh
tidak karena sekarang di seribu tiga ratus dua puluh itu clear
Kalau itu kan perdata.
Ini adalah konsensus kepada publik.
Jadi berjanjinya kepada publik.
Bukan bicara yuridis lagi.
Intinya bukan bicara yuridis lagi.
Yuridis ini selesai.
tidak bicara mengikat dan tidak mengikat memang
Betul, bahwa perjanjian tidak boleh melanggar Peraturan undang-undang. daripada PKPU lagi. Ya kan?
KPU kan sekarang bagaimana dia menjustifikasi.
Calon ini masuk nggak sebagai calon atau bukan.
Kan itu urusannya nih sekarang.
Kalau partai politik dikatakan tidak mau.
Nggak usah pakai surat edaran.
Silahkan aja partai politiknya nanti.
Biar rakyat yang menguji.
Ngapain kita mesti susah?
Sebenarnya kita juga perlu menyampaikan mengundang KPU.
Sayang sekali KPU-nya tidak bisa hadir pada malam hari ini.
Sebenarnya Mas Bayu ini kemudian mencorongkan.
Atau mencoba menampilkan jalan tengah.
Jalan tengah mengakhiri polemik ini.
Bukan bicara soal yuridis.
Karena sudah selesai.
Karena itu sudah selesai di putusan MK.
KPU juga tidak, Mas Bayu tidak mendorong soal PKPU maksudnya.
Tapi substansinya partai itu. Sederhana sekali.
Sangat sederhana.
Tanpa dibuat apa apa pun.
Kalau ada nanti.
Ada mantan koruptor yang dicalonkan oleh partainya.
Kenapa mesti ada anjuran apa gitu?
Nanti biar masyarakat yang menilai.
Apakah ada orang mantan koruptor dan segala macam?
Kenapa mesti kita ribet-ribet banget?
oke jadi tidak perlu
Tidak perlu ada jalan tengah itu juga.
Kalau itu pilihannya gitu.
Oke baik, kita break dulu ya.
Nanti kita akan dengarkan Pak Aryansyah.
Bagaimana tawaran dari Mas Bayu ini.
Sisi tengah konsensus kebersamaan.
Katakanlah itu kalau tadi Anda bilang itu hak yang harus dibatasi.
Karena mantan napi kasus korupsi.
Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini. Ada solusi jalan tengah, tapi bagaimana Komnas HAM menilai misalnya dengan usulan tadi, katakanlah partai itu diundang saja rame-rame oleh KPU, kemudian menyatakan bahwa tidak akan mencalonkan mantan napi kasus korupsi, kemudian tanda tangan begitu. Dan
Lagi yang kemudian di persoalan kasus korupsi misalkan, memang ada upaya untuk mengikat secara moral misalkan bagi mereka yang sudah mendeklir itu misalkan, tapi kan tidak memberi jaminan juga. Saya ingin mengatakan bahwa kenapa kemudian Komnas HAM melihat bahwa hak dipilih itu salah satu hak secara konsep hak asasi manusia memang boleh disimpangi atau dibatasi gitu ya, karena memang ada problem hak lain yang lebih luas.
Soal hak kesejahteraan dan seterusnya.
Yang diakibatkan dari proses tindak pidana korupsi yang terjadi sekarang ini.
Misalkan setiap hari kita lihat ada penangkapan OTT kepala daerah, kepala daerah.
Ya, itu kan substansi, Pak, ya.
Itu kan substansi.
Tentu semua sepakat kan?
Tetapi persoalannya sekarang buntunya itu di teknis hukumnya.
iya salah satunya di tawarkan
Tidak masalah gitu lah. Sejauh yang tadi bahwa deklarasi ini kemudian menjadi sarana bagi rakyat untuk menilai mana-mana partai politik yang pro, yang kontra terhadap substansi tadi kan.
Nah, ini saya kira juga pasti salah satu cara untuk menyelesaikan persoalan ini.
Saya kira. Saya bisa membayangkan maksudnya Pak Rufinus, maksud dari Mas Bayu itu KPU secara resmi mengundang seluruh partai politik hadir.
Disiarkan oleh media secara langsung karena semangatnya tadi sama ya, setuju dengan substansinya.
Kemudian mengumumkan nama-nama apa mengumumkan tidak akan mencalonkan diri misalnya.
Atau mencalonkan para napi kasus korupsi sebagai calon legislatif dari partai tersebut.
Itu soal itu sebenarnya. Kalau itu sebenarnya kalau dari Anda contohnya Hanura misalnya, itu setuju tidak dengan
Setuju ya, akan menghadiri undangan KPU kalau misalnya itu terjadi.
Setuju, persoalannya kan ini di aspek yuridis, Pak.
Undang-undang atau peraturan apa pun yang menabrak filosofi.
Sosiologi dan juridis itu tidak berlaku.
Nah, ini kan ada privilege di partai politik.
Sisi moral maksudnya ini.
Nah, kalau kita bicara moral, itu kan persoalan lain.
Kan sekarang gini, kalau mengerti paham tentang basic daripada pidana dan pemidanaan.
Tidak boleh dua kali dihukum orang lain dalam kasus yang sama.
Jadi kalau di dalam KUHP dikatakan pencabutan hak politik itu adalah merupakan pidana.
Tambahan. Oke.
Begitu juga di Undang-Undang Tipikor.
Artinya gini, terus bagaimana kemudian sikap Komisi 2 waktu itu mengatakan.
Semangatnya kami setuju terhadap KPU.
Itu maksud.
Sekarang jadi berbalik kan gitu.
Bukan, bukan berbalik.
Mengatakan setuju terhadap substansinya.
Tadi Mas Bayu bilang ada di sini putusan yang sudah sifatnya final and binding.
Bukan menabrak, Pak. Artinya gini, Pak.
Kita teks ketika putusan dibuat.
Usul Mas Bayu itu bukan nabrak putusan MK.
Putusan Mahkamah Konstitusi, Pak. Ini kan.
Sekali lagi gini Pak, kita tidak usah berdebat lagi.
Putusan MK sudah clear seperti itu.
jadi sejujurnya selesai
Bentuk undang-undang juga sudah seperti itu.
Waktu itu KPU mengajukan, ini kan atas dasar aspirasi yang berkembang.
Ada sampai petisi dan lain sebagainya.
bersama dengan komisi dua
Sama dengan Komisi 2.
Jawaban waktu itu semua semangatnya kami setuju, substansinya setuju.
Mengapa hari ini mereka melakukan itu?
Kenapa tidak saat kita membentuk undang-undang mereka lakukan itu?
Ini kan akhirnya flashback ya, mundur ke belakang. Ada sempat usulan Perpu atau.
Bagi saya percuma saja karena persoalannya bukan di undang undang.
Ini sudah putusan Mahkamah.
Jadi yang kita ambil sekarang adalah.
Karena gini Pak, meskipun mengatakan caleg koruptor itu secara hukum boleh dicalonkan.
Ex koruptor. Tapi kalau partai politik kemudian deklarasi kami nggak mencalonkan.
Kan nggak jadi.
Kehendak publik tercapai.
Bukan soal kemudian secara teknis ini melanggar.
Nggak ada melanggar.
Hak partai mencalonkan siapa pun.
Artinya partai gini, partai hak mencalonkan, boleh mencalonkan ex koruptor atau tidak.
Tapi kan publik menginginkan ini napi ex koruptor tidak dicalonkan.
Partai mampu nggak menangkap kehendak rakyat ini?
Silahkan partai-partai nggak mau ada deklarasi, berarti dia tidak mampu.
Intinya tidak bicara yuridis lagi Pak, tapi semangat sosiologis moralnya tadi.
Saya setuju itu.
Karena ini, kalau PKPU ini kita ikuti, maka ingat Pak, ini seumur hidup.
Itu yang pertama.
Kenapa hak dipilihnya tidak diberikan, sedang hak memilihnya diberikan?
Harusnya kita hukum juga dia supaya.
Pesan sedikit untuk KPU.
Terakhir ya. Terakhir dari saya.
KPU tidak bisa masang tensi tinggi seperti ini terus. Kenapa?
Karena kalau KPU masih memaksakan ini, pertaruhannya tahapan pemilu kita.
Karena pemerintah dan Bawaslu dan DPR punya kewajiban menjaga undang-undang dan putusan Mahkamah.
Jadi itu dia dibalik usul.
Kpu juga harus mau menurunkan tensinya bahwa ini memang harus cari solusi jalan tengah.
Kalau tidak, tahapan pemilu kita akan terancam.
Kita lihat nanti akan KPU akan seperti apa, apakah usul yang baik ini akan bisa dijalankan.
Mengundang seluruh partai politik untuk hadir mendeklarasikan dirinya masing-masing.
Tidak akan mencalonkan napi kasus korupsi sebagai calon anggota DPR RI.
Ataupun calon anggota legislatif di tingkatan yang lainnya.
Saya ucapkan terima kasih pada bapak-bapak yang sudah hadir malam hari ini untuk mengulas ini.
Kita nantikan jalan akhir dari polemik ini agar segera berakhir.
Karena pertaruhannya adalah di tahapan pemilu itu sendiri.
Terima kasih, selamat malam.
Dan demikianlah CNN Indonesia Prime News untuk malam ini.
Saya Indra Maulana undur diri. Selamat malam dan sampai jumpa.